Ancaman virus corona dengan berbagai variannya masih membayangi di seluruh dunia.
Tentu bukan hal yang mudah untuk dapat bertahan sampai penghujung tahun 2022.
Lalu apa saja resolusi dan harapan masyarakat Indonesia di tahun 2022?
Berikut Warga Bicara.
Itu sendiri buat aku banyak liburan yang belum terrealisasikan.
Karena emang keterbatasan kita buat keluar-keluar ya.
Karena masih banyak pandemi gitu.
Jadi 2021 liburannya banyak yang tertunda gitu.
Kalau di 2021 kemarin sih sebenarnya kita berharapnya corona kan udah selesai.
Tapi ternyata masih belum dan kita harus menahan diri terus.
Nggak boleh liburan, nggak boleh ini.
Ya saya kemarin tuh agak bosen juga sih di Jakarta aja.
Yang belum tercapai sih di tahun 2021 yang saya pengen itu.
Ketika ngelakuin hobi tapi nggak ada keterbatasan.
Batasan untuk melakukannya gitu.
Contoh karena COVID tentunya, contohnya olahraga mungkin.
Kan masih banyak pembatasan tentunya di situ.
Kalau di 2021 sih kenangan banyaknya itu bukan soal yang happy-happy tentunya ya.
Ya tentunya 2021 penuh dengan keterbatasan, dalam arti saya terbatas dalam bekerja.
Terbatas dalam bergaul.
Tentunya anak muda sangat-sangat merasakan hal ini dalam mengekspresikan hobi, passion.
Dan yang lain-lain yang biasa dia lakukan tiap harinya gitu.
Yang belum tercapai ya itu saya jadi nggak bisa cuti sampai sekarang.
Belum ada cuti, udah 2 tahun ini nggak pernah cuti.
Banyak sih Mas ya, yang pasti awalnya dari sisi ekonomi.
Karena ekonomi itu nyangkut ke semuanya, mulai dari pergerakan kita ke mana-mana.
Begitu juga hal-hal pribadi kita, itu yang pasti ekonomi.
Mungkin nggak cuma saya, mungkin masyarakat juga merasakan gimana 2021 itu ekonomi itu susah-susahnya, Mas.
Dan itu berdampak ke hal yang lain.
Resolusi buat pribadi aku sendiri semoga bisa lebih sehat.
Semoga resolusi 2021 bisa tercapai sekarang.
Sama mau banyakin liburan biar lebih fresh.
Karena 2021 liburannya banyak tertunda.
Oke, kalau 2022 buat Indonesia semoga terbebas dari
Pandemi ya, apa pun itu jenisnya, semoga kita bisa bebas beraktivitas kayak tahun-tahun sebelumnya.
Harapannya ya paling tetap sehat biasa aja.
Namun kehidupan bisa kembali normal lagi.
Bisa liburan lagi sih yang penting.
Jadi bisa cuti-cuti lagi seperti dulu.
Kalau di tahun 2022 sih pengennya 2020 kita udah struggling, 2021.

Segala sesuatu nggak ada pembatasan lagi.
Nggak ada keterbatasan untuk kita melakukan apa pun yang kita mau.
Jadi bisa seperti normal kembali lagi aja sih Indonesia tentunya.
Selama hampir 2 tahun pandemi COVID-19 ada di Indonesia.
Bahkan sampai di penghujung tahun ini.
Perlu apresiasi dan juga penghargaan serta rasa syukur kita berada di posisi sampai saat ini.
Untuk di tahun 2022 kita berharap semuanya akan kembali seperti sedia kala.
Namun tetap ada syaratnya.
Yakni kita harus mematuhi protokol kesehatan.
Agar kita, keluarga, dan lingkungan kita bisa kembali sehat dan beraktivitas seperti biasa.
Selamat tahun baru 2022.